Lalu jika disebut tak signifikan mempengaruhi elektabilitas calon presiden 2024, apa yang kemudian menjadi penyebab dari pilihan masyarakat ini?
Atau seberapa perlukah endorsement ini tetap dilakukan ke depannya?
Untuk menjawabnya sudah terhubung bersama kami Direktur Eksekutif Voxpol Center Research and Consulting, Pangi S. Chaniago, serta Ketua Umum Projo Budi Arie Setiadi.
Halo, selamat malam Pak Budi, Pak Pangi, apa kabar?
Selamat malam, selamat malam, salam sehat untuk semuanya.
Selamat malam, salam sehat.
Baik, salam sehat, harapannya tentu ya Pak Pangi dan Pak Budi dalam kondisi sehat.
Apa kemudian alasan dari responden Anda begitu tidak terlalu terpengaruh atas pilihan presiden ini, Pak Pangi?
Ya, pertama Mas Bram, alasan memang ini data yang kita ambil yang paling fresh open ya, bahwa di akhir November ini kita tanya kepada publik ketika jika Presiden Jokowi memberikan dukungan kepada salah satu calon presiden, artinya mengendorse atau mendeklarasikan dukungan beliau ke salah satu calon presiden,
Dianggap tidak terlalu berpengaruh.
Itu cukup bagus juga sebetulnya.
Nah, kalau kemudian apa alasan mereka dan publik kita, masyarakat kita ini kan ada cenderung tiga perilaku pemilih Indonesia.
Yang lebih cenderung paling besar itu adalah pemilih sosiologis.
Yang mereka berdasarkan entitas dan yang lain-lain.
Dan pemilih psikologis yang kedua dan rasional.
Nah, kalau misalnya mereka itu pemilih sosiologis kita.
Apalagi pemilih psikologis kita tidak terlalu besar.
Tetapi yang paling besar itu ada pemilih kita adalah perilaku pemilih yang sosiologis.
Nah, kalau psikologis mereka itu bisa terpengaruh oleh wibawa, oleh karismatik, oleh pengaruh dari Pak Jokowi.
Itu bisa mempengaruhi mereka dalam menentukan pilihan.
Yang kedua adalah masyarakat pemilih yang rasional itu lebih cenderung dia punya preferensi politik sendiri.
Mereka tidak mudah dipengaruhi oleh keluarga mereka, tidak mudah dipengaruhi oleh RT RW atau tekanan-tekanan lain.
Walaupun mereka ada finishing touch misalnya.

Mereka tetap punya pilihan sendiri dan artinya mereka punya preferensi politik yang tidak bisa dipengaruhi oleh faktor mana pun.
Karena memang.
Mas Pangi, masih terhubung bersama kami?
Oke, saya akan ke Pak Budi terlebih dahulu.
Sembari kita memenahi sambungan kami terhadap Pak Pangi. Pak Budi,
Artinya kemudian ada masa yang cukup loyal begitu.
Kalau kemudian saya bisa highlight dari keterangan Pak Pangi.
Bahwa sebenarnya tidak terlalu besar signifikansi endorse mengendorse ini.
Artinya masyarakat ternyata sebagian besar, apalagi disebutkan tadi.
Sosiologis dan konservatif punya pilihannya.
Apa kemudian tanggapan Anda sebagai Ketua Umum Projo, Pak Budi?
Loh, bacanya jangan begitu dong.
Dibanding yang lain-lain, angka yang disampaikan.
Katakanlah kita percaya atau kita menggunakan data.
Dan angka yang disampaikan oleh Vox Pop Center ya.
Harus dilihatnya seperti itu.
Jadi apalagi nanti pilpres ini kan diprediksi.
Kalaupun dua calon selisihnya cuma 15, 20 paling banyak.
Itu justru paling tinggi dibanding yang lain.
25%. Oke, oke. Pak Budi.
Tetap aja Pak Jokowi paling tinggi kan.
Dengan angka yang disampaikan tadi.
Kita pakai berdebatnya, berdiskusinya pakai angka yang disampaikan Vox Pop Center ya.
Bukan pakai angka lagi.
Karena kita juga punya mekanisme sendiri.
Kita menghormati metodologi saintifik.
Yang dilakukan oleh lembaga survei.
Tetapi kami, relawan Jokowi juga menggunakan mekanisme yang lain.
Yaitu dengan menggelar musyawarah rakyat di seluruh Indonesia.
Dan itu sekali musyawarah rakyat itu 3.000 sampai 5.000.
Bahkan di Makassar kemarin bisa sampai 10.000.
Kalau dihitung responden kami bisa 100 ribu sampai 150 ribu.
Oke, Pak Budi.
Untuk satu calon begitu.
Bagaimana kemudian musrah yang sudah berjalan di beberapa lokasi?
Seberapa kemudian para peserta Musra ini juga menggunakan endorsement Jokowi dalam menentukan calonnya begitu, Pak Budi?
Kita sudah menggelar musyawarah rakyat Indonesia di 7 kota.
Di Bandung, Palembang, Pekanbaru, Batam, Padang, Makassar.
Dan terakhir hari ini kita di Banten.
Ini baru 17.
Tujuh kota, tujuh provinsi.
Minggu depan kita juga mendengar suara dari saudara-saudara kita yang tinggal di luar negeri, khususnya di Hongkong.
Kita menggelar suara rakyat di Hong Kong untuk mendengar suara-suara dari di luar, di masyarakat kita ekspatriat apa yang bekerja di luar negeri.
Ini kan juga kita pertimbangkan.
Jadi kalau soal responden, soal apa, kita nggak mau berargu soal.
kita tidak membantah
Kita tidak membantah metodologi dan saintifikasi yang dilakukan oleh lembaga survei.
Tetapi kami punya mekanisme sendiri untuk alat ukur.
Karena kita juga tahu.
Pak Budi, pertanyaan saya spesifik kepada peserta Musra saja.
Apakah kemudian endorsement Jokowi kepada sejumlah calon?
Paling tidak kita tahu ada beberapa nama yang kemudian disebutkan dalam waktu terakhir.
Apakah itu kemudian menjadi pertimbangan pula para peserta ini untuk menentukan siapa calon yang akan diusung dalam musra?
Dari rekaman kami misalnya.
Kita belum bicara.
Kita lihat dari apa program-program harapan rakyat.
Apa keinginan rakyat.
Saya menilai, saya lihat hampir sebagian besar.
Angkanya nanti ditampilkan pada sesi terakhir penutupan Musyawarah Rakyat Indonesia.
Hampir sebagian besar itu rakyat mengendaki keberlanjutan program-program Pak Jokowi.
Misalnya di Sumatera pembangunan jalan tol.
Perhatian bagi rakyat miskin.
Terutama reforma agraria dan lain-lain.
Jadi banyak juga program-program Pak Jokowi yang juga ingin minta dilanjutkan gitu loh.
Jadi kan kita punya alat ukur.
Kalau kalian nggak suka Pak Jokowi, kok programnya masih diminta untuk dilanjutkan gitu loh.
Ini menurut hemat kami.
Dengan angka yang katakanlah kita pakai angkanya Vox Center.
Itu sangat menentukan.
Karena dari waktu bulan Mei 2022 di Rakernas 5 Projo di Magelang,
Sejak itu saya sudah menyimpulkan bahwa dalam 2024 itu empat komponen sekaligus.
Satu, koalisi partainya menentukan.
Karena konstitusi kita jelas partai pengusung menjadi penting. Oke?
Yang kedua capresnya.
Yang ketiga, siapa cawapresnya?
Dan yang keempat ini yang nggak kalah penting nih.
Ke mana Jokowi dan relawan Jokowi itu berlabuh.
Oke, baik, baik, baik.
Ini cukup menarik begitu.
Ini kemudian Anda menyebutkan program yang disukai, siapa yang melanjutkan.
Nah, saya akan tanya ke Pak Pangi begitu.
Apakah kemudian soal siapa yang bisa melanjutkan program ini menjadi salah satu alasan?
Responden atau masyarakat memilih sesuai dengan apa yang kemudian di endorse oleh Jokowi begitu dalam survei Anda.
Seperti apa, Pak Pangi?
Ya, Mas Bram, kalau kita tanya misalnya pertanyaan lanjutan.
Apakah menurut Ibu Bapak setuju nggak dilanjutkan atau tidak dilanjutkan ya?
Artinya mayoritas pemilih itu memang rata-rata itu inginnya tetap dilanjutkan.
Artinya di sini kalau kita bicara tagline perubahan dan ada tagline apa?
Namanya perubahan dan keberlanjutan itu menjadi sangat klik sekali.
Tapi kalau misalnya ada apa sampaikan visi selama ini kan ada perubahan dan satu lagi adalah perubahan dan ada dua tagline ya.
Ini sangat hati-hati betul.
Itu memang signifikan besar kayak Mas Ganjar.
Itu akan mempengaruhi pemilih Mas Ganjar.
Dan itu artinya bahwa sangat hati-hati betul juga untuk memainkan isu tentang perubahan dan perbaikan.
Dan perubahan dan perbaikan itu, karena jangan lupa di situ ternyata di pemilihnya Pak Anies juga ada ingin keberlanjutan.
Jadi hati-hati betul memainkan narasi ini.
Karena itu akan menggiring, merusak sebenarnya lumbung atau apa namanya klaster pemilihnya Pak Anies sendiri.
Karena tidak semua juga pemilih Pak Anies itu inginnya perubahan dan perbaikan.
Ada juga keberlanjutan, legacy gitu.
Nah, ini yang kemudian bisa saya tangkap hasil survei ini menunjukkan konteksnya seperti itu.
Oke, ini menarik kemudian Anda katakan dalam paling tidak pengelompokan ada nama Ganjar dan juga nama Anies.
Apakah kemudian nama ini tadi keluar bukan hanya kemudian yang sudah disebutkan presiden saja,
Tapi berdasarkan calon calon yang memang saat ini sudah deklarasi atau sudah terlihat di permukaan begitu, Pak Pangi.
Ya Mas Bram, yang kalau kita lihat ya, yang sangat terpengaruh oleh Pak Jokowi, endorse Pak Jokowi memang lebih besar dominan ke Mas Ganjar dibanding Pak Anies dan seterusnya.
Termasuk Pak Prabowo.
Tetapi memang karena memang.
kalau dari data foxpoll misalnya
dari data foxpoll misalnya begini juga
Endorse ini apa hubungannya?
Ini ada hubungannya juga dengan pengaruh wibawa karismatik.
Itu artinya ada partai ID ya.
Yang mengidentifikasi dirinya sebagai pemilih yang secara rasional dan secara ideologis.
Itu menunjukkan bahwa pengaruh figur, pengaruh tokoh sebetulnya itu sangat besar di dalam pemilu di
Artinya tokoh, figur, dan karisma itu menjadi magnet elektoral dalam pilpres.
Ketimbang soal partai gitu.
Jadi magnet elektoral pilpres itu tetap kepada tokoh dan karismatik itu.
Kotel efek dari Mas Ganjar dan Pak Prabowo.
Nah, memang dalam temuan kita, total efek yang terbesar dari pemilih klasternya Anies misalnya,
Itu lebih besar kepada.
Itu artinya, tetapi kalau kita lihat apa nama kita buka lagi misalnya.
Pemilihnya misalnya pemilihnya apa?
Pemilihnya Pak Jokowi itu memilih PDIP.
Itu track tiket voting.
Artinya tegak lurusnya luar biasa.
Pemilih Pak Jokowi itu milih PDIP.
Itu lebih besar.
Sementara di basis pemilih Pak.
Itu splitnya agak menyebar ke Nasdem, menyebar ke PKS, dan menyebar ke
Demokrat. Sementara pemilih PDIP itu tidak terlalu dominan ke.
Signifikan ke PDIP, pemilih Ganjar signifikan PDIP.
Dan mohon maaf, pemilihnya Pak Prabowo itu sangat signifikan.
Strike tiket voting kepada Gerindranya.
Artinya masih banyak instrumen yang kemudian menentukan.
Ini yang menarik juga ketika tadi di awal pembahasan.
Tidak bisa dinafikan, kemudian modal yang cukup besar.
Jika kemudian skemanya apalagi dua pasangan calon, 25 cukup besar.
Menurut Anda seperti apa? Seberapa bisa menggunakan? Kita pakai asumsi.
Begini, kita pakai asumsi.
Ada 200 juta pemilih dalam pilpres.
Kalau 200 juta, 25% itu 50.
Modal yang sudah cukup begitu menurut Anda, Pak Budi?
Iya dong, menentukan siapa yang akan yang terpilih dong.
Jadi itu mengkonfirmasi bahwa pengaruh Pak Jokowi dalam Pilpres 2024 ini sangat besar gitu loh.
Oke, kita coba konfirmasi ke Pak Pangi.
Seberapa besar dan seberapa menjadi modal begitu, Pak Pangi?
Itu cukup besar pengaruhnya Pak Jokowi.
Nah, kalau kemudian ada misalnya menyatakan begini, bahwa Pak Jokowi dianggap berpengaruhnya cukup besar.
Itu juga sebenarnya bisa diuji nanti endorse-nya Pak Jokowi misalnya terhadap Mbak Puan.
Karena sejauh ini Pak Jokowi memang belum mendeklarasikan diri kepada siapa pun.
Kepada Mas Ganjar belum, ke Pak Anies belum, ke Pak Prabowo belum, dan ke Mbak Puan juga belum.
Nah, sebetulnya kalau memang efek Pak Jokowi efek besar banget.
Signifikan mestinya ke Mbak Puan juga gitu.
Kalau kemudian nanti Pak Jokowi mengendorse Mbak Puan.
Nah, nanti kita lihat hasilnya, apakah memang kemudian elektabilitas Mbak Puan naik misalnya.
Itu akan mengubah hasil.
Nah, ternyata nanti begitu Pak Jokowi mengendorse-nya Mbak Puan,
Kemudian efeknya besar sekali, bahkan nanti elektabilitas Mbak Puan itu bisa menyalip Anies dan Ganjar.
Itu salah satu contoh untuk testing the water-nya aja.
Bahwa bagaimana sosok dari Pak Jokowi untuk mengendorse tokoh tertentu gitu.
Oke, Pak Pangi, berarti menurut Anda siapa pun kemudian calonnya tidak masalah asal endorse-nya Jokowi begitu ya?
Itu menjadi poin.
Atau jangan-jangan calon yang berbeda juga akan kemudian berubah juga hasilnya, Pak Pangi?
Iya, artinya kalau calon itu memang akan banyak menyebabkan mereka berbeda atau tidak ya.
Karena di dalam pilpres itu orang lebih senang memilih nama dibanding memilih partai.
Itu yang kemudian sekarang kan menjadi pertanyaan sekarang begitu banyaknya pemilih kita yang hari ini masih belum mantap juga dalam pilihannya.
Tetapi yang swing juga masih banyak, strong votersnya juga banyak.
Nah, yang biasanya masih bisa dipengaruhi oleh sosok figurnya atau tokoh-tokoh berpengaruh.
Itu yang masih belum punya frekuensi politik yang cukup memadai.
Biasanya mereka menunggu masa kampanye, menunggu masa bantuan, menunggu apa namanya ada finishing touch, menunggu sosialisasi dulu, menunggu visi kecapresannya. Jadi
69% gitu. Jadi artinya mereka sudah punya prevensi politik yang cukup memadai bahwa ada kemungkinan berubah, iya.
Tapi strong votersnya cukup tinggi.
Oke, baik. Oke, ini menarik kemudian saya tanyakan kepada Pak Budi sebagai Ketum Projo dan juga bagian dari Musra.
Apakah kemudian nanti hasil akhir dari Musra akan juga sangat tergantung pada endorse terakhir?
Atau siapa yang kemudian menjadi pilihan calon suksesor dari Pak Jokowi, atau kemudian bisa berbeda hasilnya?
Begini, musrah kami yang kami lakukan ini kan baru di
nah karena itulah kami belum cepat cepat bisa menyimpulkan karena masih banyak provinsi provinsi yang signifikan seperti jawa tengah jawa timur sumatera utara dan lain lain kan belum kita rekam
Nah, karena itulah kami belum cepat-cepat bisa menyimpulkan, karena masih banyak provinsi-provinsi yang signifikan seperti Jawa Tengah, Jawa Timur, Sumatera Utara, dan lain-lain kan belum kita rekam.
Atau belum diselenggarakan Musra, sehingga kami belum bisa mengambil kesimpulan dari apa yang dikehendaki Musra.
Tetapi Musyawarah Rakyat Indonesia ini atau Musra ini memang pada akhirnya itu kita akan mengerucut ke tiga nama capres dan tiga nama cawapres untuk dipertimbangkan.
Termasuk juga simulasi-simulasi jika si A dipasangkan dengan si B, si B dipasangkan dengan si C, dan sebagainya.
yang pasti tagline dari musra itu adalah pilihan rakyat pilihan pak jokowi pilihan kita
Rakyat Indonesia itu adalah pilihan rakyat, pilihan Pak Jokowi, pilihan kita.

Pilihan yang sudah keluar nanti ternyata berbeda begitu dengan endorsement presiden akan seperti
Apa? Atau jangan-jangan akan menunggu endorsement presiden baru akan mengumumkan? Bagaimana bisa berbeda? Setiap hasil.
Musra kami laporkan, perkembangannya kami laporkan, kita diskusi, berdialog gitu loh. Terus.
Terus dengan Pak Presiden, setiap hasil musrah kita laporkan. Terus dalam perjalanan kita terus.
Berdiskusi dan berdialog. Bagaimana bisa beda? Begitu loh. Yang pasti gini loh, final musra itu akan.
Menyerahkan tiga nama capres dan tiga nama cawapres untuk dipertimbangkan. Oke. Tentu kita.
Musyawarah Rakyat Indonesia ini bukan mau memblackmail atau memfitnah komplain partai, tetap.
Hak konstitusi pencalonkan calon presiden kan di partai. Begitu. Baik. Kita hanya ingin berdialog. Musyawarah rakyat Indonesia ini hanya ingin
Berdialog dengan semua elemen masyarakat. Begitu. Berarti Anda pastikan tidak akan berbeda begitu ya dengan pilihan atau endorsement Pak Jokowi karena
Kemudian Anda selalu mengklaim bahwa selalu berkomunikasi dan menyampaikan hasil musrah.
Pada setiap daerahnya begitu ya, Pak Budi? Iya, setiap daerah hasilnya kita selalu komunikasikan.
Sebelum kita umumkan. Oke, baik. Jadi sebelum diumumkan ke publik itu kita udah sampaikan dulu ke Pak Presiden. Baik, terakhir Pak Pangi, silakan.
Ya, Mas Bram, kalau kita tanya endorse yang paling berpengaruh terhadap pengaruh Pak Jokowi ke mana? Itu.
Paling besar pengaruh memang ke Mas Ganjar, endorse-nya Pak Jokowi. Artinya pengaruh Pak Jokowi itu lebih.
Trennya DNA-nya signifikan kepada Mas Ganjar Pranowo 32,1%. Yang kedua, Pak Anies Baswedan itu
Hanya 22,3%. Pak Prabowo itu 18,7% yang pengaruh Pak Jokowi terhadap ya itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita tanya misalnya apakah menurut Ibu Bapak
Menurut ibu bapak saudara, program pemerintah saat ini layak atau tidak layak dilanjutkan misalnya oleh presiden terpilih.
Dan yang perubahan itu hanya 37,3%.
Nah, itu artinya apa? Ini yang saya katakan tadi bahwa masyarakat atau pecenderung pemilih kita ini juga masih menginginkan yang bagusnya itu dilakukan, yang kurangnya itu diperbaiki. Jadi jalan tengah sebetulnya.
Oke, berarti artinya semakin dewasa begitu ya masyarakat kita menanggapi perubahan politik.
Sudah lampu hijau kah artinya ini untuk nama seorang Pak Ganjar di Musra artinya?
Begini, kita masih merekam karena ini kan begini loh. Saya juga nggak bisa menyalahkan ada persepsi bahwa Pak Jokowi mendukung Pak Ganjar.
Tapi karena itu waktu di Rakernas 5 Projo di bulan Mei 2022 berapa bulan yang lalu kan sudah disampaikan.
Itu yang membuat heboh nasional. Seolah-olah endorse Pak Jokowi ke Mas Ganjar.
Tetapi kan kita juga tahu bahwa ini kan ada mekanisme kepartaian yang harus kita tunggu, kita hormati.
Begitu juga beberapa waktu terakhir ini kita lihat Pak Jokowi lebih sering mengendorse Pak Prabowo.
Begitu loh. Jadi menurut kami ini peta Pilpres 2024.
Ini masih sangat dinamis, masih sangat banyak kemungkinan-kemungkinan yang harus kita sikapi dan kita antisipasi.
Baik, tidak hanya tunggu dan sikapi, juga antisipasi, ini cukup menarik.
Terima kasih atas waktu Anda, Ketua Umum Projo Pak Budi Ari, kemudian Direktur Eksekutif Voxpol Center Research and Consulting.
Pak Pangi Chaniago telah bergabung bersama kami di Prime News. Selamat malam, salam sehat selalu Bapak-bapak sekalian.
Mas Bram.
Salam sehat, salam hormat. Ya, Pak.
Sehat semuanya.